Eh, gak ada pangeran sekarang.
Eh, tumben gak bertiga lagi tuh.
Tumben berdua aja. Pangeran mana?
Jangan-jangan geng mereka hancur kayak sama Rizky dulu.
Gue kasih tahu sama lo.
Eh, Ibu lupa. Aduh.
Tadi Citra sama Rizky datang.
Mereka tuh nganterin.
Apa keranjang dagangan.
Aku lupa aku ninggalin keranjangnya di kampus.
Tapi mereka baik banget ya.
Mau nganterin keranjang aku.
Kamu tuh beruntung ya, Put.
Punya temen yang baik dan sayang sama kamu.
Terus tau nggak?
Tadi waktu ibu ngasih tahu.
Kalau kamu tuh belum pulang dari kampus.
Rizky tuh mukanya panik.
Kayaknya dia khawatir banget.
Masa sih, Bu?
Terus jadinya kamu.
Pangeran atau Rizky.
terus ada zit dip advice
Ih.
Mau tidur.

Ternyata punya boneka juga dia.
Sok banget sih.
Emang dia baca buku apa?
Lucu juga ya dia.
Jijik banget sih.
Lebih ngeselin yang mana?
Sekalian aja deh.
Biar dia tambah kesel.
Lo pikir segampang itu dapetin usus goreng?
Sekarang HP-nya nggak aktif.
Putri kenapa ya?
Kok gue jadi gak tenang mikirin dia sih?
Terus jadinya kamu.
Pangeran atau Rizky.
Kok gue jadi kepedean gini sih?
Tumben kamu pagi-pagi udah datang ke rumah Om.
Pangeran udah bangun belum, Om?
Pangeran kebetulan lagi nginep di rumah neneknya di Bogor.
Pangeran masih dihukum ya, Om?
Soalnya tumben banget.
Dia pergi ya ke mana-mana without his car.
Pangeran lagi om hukum.
Semua orang di kampus juga udah tahu kali, Om.
Beritanya udah nyebar.
Soalnya waktunya udah mepet banget nih untuk fitting baju.
Kamu kasih aja alamat butiknya sama Om.
Om kasih tahu dia biar dia pergi ke sana sendiri.
Aku ke butik dulu ya.
Gak ada pangeran sekarang.
Eh, tumben gak bertiga lagi.
Tumben berdua aja.
Jangan-jangan geng mereka hancur.
Kayak sama Rizky dulu.
Gue kasih tahu sama lo ya.
Sama lo juga semuanya di sini ya.
Mau ada mau nggak adanya pangeran.
Gak akan ngerubah semuanya.
Gue masih bisa ngasih pelajaran buat lo semua.

Gue kasih tahu sama lo ya.
Lu boleh emosi, Tak.
Orang LPSM masih ngawasin kita lewat CCTV di sini.
Lu berulah kayak gitu lagi.
Salah-salah, lu bisa kena sanksi sosial kayak pangeran.
Gue gak terima mereka semua ngomong kayak gitu kayak kita, men.
Kita tahu dong.
Kita tuh lagi mikirin pangeran.
Kita gak berguna buat pangeran, Ji.
Lo tau sekarang dia.
Gak ada kabar dari kemarin.
Takut kalau dia nganggap kita udah gak peduli lagi.
Dan dia makin ngejauh sama kita.
Bukan cuma lo doang.
Lu pikir gue gak khawatir?
Gue khawatir banget sama sahabat gue itu.
Tapi kita berdua harus tetap tenang.
Dan berdoa semoga semuanya baik-baik aja.
Gue mau lebih dewasa deh.
Tapi kalau gue datangin rumah Putri,
Kira-kira dia bakal mikir macem-macem nggak ya?
Tapi dari kemarin gue gak dengar kabar dari Putri.
Semalam gue sampai nggak tenang mikirin dia.
Apa ini tandanya kalau gue mulai suka sama Putri?
Secara setiap gue gak dengar kabar dari dia.
Gue langsung berasa gak tenang.
Gue samperin aja deh.
Gue harus pastiin dia baik-baik aja.
apa yang lagi ga jadi

bukan gua sendirinya
gua juga bisa
gua juga bisa